Tambah K sama dengan 0 adalah bilangan prima.
Maka nilai K yang mungkin adalah.
Bagaimana untuk Dewan Juri?
Misalkan X, Y, dan Z adalah bilangan real positif.
Dengan sifat X, Y, Z sama dengan 1.
Nilai terkecil X plus 2Y dalam kurung Y plus 2Z.
Atau XZ plus 1 tercapai saat
Bagaimana, Saudara Boy?
Ya, bagaimana ketiga dewan juri yang terhormat atas jawaban Boy?
Catering, juragan es krim. Ya.
Mir, Pak Amir gimana sih?
Tapi nggak apa-apa, kalau Pak Amir sama Bu Devi sah-sah aja, cocok.
Saya harapkan seluruh peserta yang hadir di sini untuk tetap tenang ya, supaya acara
Kita bisa kita lanjutkan kembali. Shh, dengerin. Kalian gimana sih? Nggak dikasih nasi kotak nanti. Pak Amir karena bikin heboh. Juragan es krim.
Baik, sebelum babak kedua dimulai, kita beri break 10 menit untuk kedua peserta kita masing-masing.
Sekarang kita berpencar. Biar polisi kebingungan nentuin harus ngejar siapa.
Megan, udah deh Megan, aku udah capek, udah gak kuat lagi. Mendingan biar aku lawan orang itu aja.
Pas aku lagi lawan, kamu lari sejauh-jauhnya.
Yang penting kamu selamat dulu.
Gak usah pedulin aku deh.
Ya gue gak akan biarin lo dihajar sama orang itu lah. Aduh.
Gue juga takut kali kalau sendirian.
Kalau gue kenapa-napa gimana?
Oh, rupanya lu pada ngumpet di situ lo.
Jangan lari lo ya.
No, polisi masih ngikutin gak tuh?
Kayaknya kita aman deh di sini.
Kayaknya sih gitu.
Kita ngumpet di sini aja.
Banci tuh Chandra.
Kayak cara nelfon polisi.
Kalau aja mereka nggak manggil polisi.
Sial tuh anak.
Ngerjain gua lagi.
Sampai gue kehilangan jejak.
Kejar terus tuh anak sampai dapet.
Aduh.
kayaknya verschieden juga juga teman

sudah nyemang k attributed
pertumbukan awalnya mah miss roy

nunggu dua siap sebenernya
mana tuh anak
Aduh.
Berani-beraninya dia.
Kayaknya dia lagi nyari sesuatu deh, yuk.
Maling bukan sih?
Kalau dilihat dari penampilannya.
Kayaknya bukan maling deh.
Kurang ajar lu pada ya.
Siapa yang kepala gua?
Lu pada nggak tahu siapa gua?
Emang lu pada ada yang lempar?
enggak ada kan
Lu pikir setan yang nipu gua?
Kalau bukan kalian, siapa yang nimpuk gua?
Di sini kan cuma lu ada semuanya.
Yang berlima di sini.
Hajar Rio, hajar. Hajar si Rio.
Sakit banget.
Lu pada nggak tahu siapa gua? Hah?
Syukurin lo Rio dihajar sama bodyguardnya Reva.
Pasti bodyguardnya Reva kesel juga sama alisnya Rio.
Tau gak? Mereka kan lagi berantem.